Surabaya, Dhani ditemani sang istri Mulan Jameela. Suasana sidang sempat memanas saat tim kuasa hukum menanyakan keabsahan barang bukti vlog ujaran idiot Ahmad Dhani kepada jaksa penuntut umum. Video yang sempat diputar selama persidangan, menurut kuasa hukum Dhani, bukanlah video yang dijadikan barang bukti sesuai berita acara pemeriksaan.
Diduga kuat ada yang sengaja mengedit ulang video ini.
Kepalsuan video ini juga dibenarkan oleh salah satu saksi pelapor, Suhadak.
Selain itu, pada persidangan kali ini hampir seluruh saksi juga mencabut keterangan di berita acara pemeriksaannya masing-masing.
Empat saksi yang dihadirkan jaksa penuntut umum adalah dua orang dari Koalisi Bela NKRI.
Serta dua orang saksi dari Hotel Majapahit.
Saksi pertama yang memberikan keterangan adalah Koordinator Orator Koalisi Elemen Bela NKRI, Rudi Rosadi.
Ia membenarkan pertanyaan-pertanyaan yang dilontarkan oleh JPU.
Namun, saat ditanya oleh tim kuasa hukum Dhani terkait asal vlog dan siapa saja korban ujaran idiot,
Saksi Rudi menjawab berbelit-belit, bahkan cenderung berbohong.
Ia pun kemudian mencabut salah satu poin di BAP-nya.
Tidak hanya Rudi, saksi kedua atas nama Suhadak pun demikian.
Saat dicecar tim kuasa hukum Ahmad Dhani tentang keterangan siapa saja pendemo yang dibilang idiot Ahmad Dhani di vlog,
Ia tidak bisa menjawab.
Bahkan, Suhadak tidak mengakui keterangannya di BAP hingga akhirnya mencabut 9 poin pernyataannya di BAP.
Sementara tadi dua saksi sama-sama kita periksa di pengadilan dan keduanya seperti kita ketahui bersama, ya.
Satu orang mencabut kurang lebih 9 poin BAP-nya.
Ternyata dia diduga keras diarahkan.
Seusai sidang, didampingi Mulan Jameela, Dhani meminta masyarakat Surabaya menyaksikan konser Tribute to Dewa 19 pada akhir pekan ini.
Pesan saya, jangan lupa nonton konser Hadapi dengan Senyuman di Surabaya 10 Maret, Grand City.
Tapi dengan
Konser hadapi dengan senyuman.